Banget loh.
Itu kebiasaan kamu.
Orang di Ciraos teh.
Baik-baik ya, Mak.
Baru ketemu pertama kali saja.
Mereka sudah menyambut kita dengan hangat.
Kalau nanti si Mimin tinggal di Ciraos.
Iya, Ama juga tenang.
Sekarang ngelepas Mimin.
Ama ke dalam dulu ya.
Kalau ada terjadi apa-apa di kosannya.
Suruh langsung dia bilang ke apanya.
Apa lihat ada laki-laki.
Pernah ngejual tasbihnya.
Dia nyamar jadi pengemis.
Kemarin apa lihat.
Dia teh pakaiannya rapi sekali.
Jadi apa curiga?
Dia itu penipu.
Iya, Pak, nanti Cuy sampaikan ke cucu.
Cuy langsung pulang ya, sudah malam.

Ke Ciraos itu angkot ada 24 jam.
Nggak usah takut kamu nggak bisa pulang atuh.
Tolong buatkan minum.
Sama ambilkan cemilan.
Bapak teh gak mungkin nyakitin ibu sama Febri.
Bapak mungkin sekarang lagi di rumah Om Dadang.
Mungkin di rumah Om Aceng.
Atau Om Idoi.
Bapak hanya butuh menenangkan diri.
Loh, kenapa kamu telepon cuy?
Kan cuy teh perantaranya, Mak.
Sain pakai calok segala.
Kalau zaman sekarang memang kayak gitu, Mak.
Lagian kalau kita ngurus sendiri teh malah jadi repot.
Kalau ini kan ada yang ngurusin semuanya.
Cuy nerima telepon dulu apa?
Ada apa deh?
Gimana? Harga rumah Wasain teh masih bisa kurang lagi nggak?
Wah, nggak tahu deh.
Tapi coba besok cuy tanyain ke Wasain ya.
Ya udah tuh cuy.
Tolong bilangin ke Wasain atuh ya.
Itu teh harganya bisa dikurangin lagi gitu ya.
Ini teh kan buat emak.
Masa harganya teh sama kayak dijual ke orang lain?
Iya, nanti cuy usahain ya deh.
Kalau ada apa-apa mah kabarin Dedeh aja ya.
Makasih banyak, cuy.
Pokoknya besok Cuy langsung ke tempat Wasain ya.
Semoga harganya masih bisa kurang lagi ya, Mak.
Ini apa bantuin Maeros mau beli rumah.
Hebat kamu, Ucuy.
Diam-diam sudah jadi agen rumah.
Apa ama cuma bantuin Kang Koswara, Pak.
Satu lagi apa?
Akumnya udah pulang sih.
Belum, Kang Idoi.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya sih.
Kamu teh mau narik angkot?
Nanti biar Icu bisa bawa mobil Icu sendiri.
Kamu tuh ya.
Beli handphone aja pakai uang nanggok.
Tapi Ica yakin banget.
Kamu teh menang undiannya.
Nanti jangan lupa ajak Denny jalan-jalan ya.
Itu mah pasti, Den.
Ini lagi ikut-ikutan gelo.
Udah sana masuk kamar tidur.
Kamu teh stres nanti.